Jodoh gue sekarang udah pinter.
Bisa buka helm sendiri.
Pacar, dan apa pun itu.
Sok-sok gengsi, tapi dalam hatinya.
Ya, Pak. Paket, Mbak.
Buat siapa ya, Pak? Untuk Mbak Michelle.
Oh, dari.
Kamu pasti mau nongkrong sama teman-teman kamu ya?
Bisa nggak malam ini kamu libur?
Dulu kita makan bareng sama-sama papa.
Rifki ada urusan di luar.
Mau sampai kapan kamu menghindar dari papa?
Kayak begini. Ya Rifki ada urusan.
Makanya Rifki harus pergi.
Besok itu 2 tahun meninggalnya mama kamu.
Pak, nyekar tiap tahun.
Ke makamnya mama itu nggak akan bisa.
Ngehapus apa yang Papa udah lakuin ke Mama.

Aku atas meninggalnya mamahnya. El, sorry ya. Gara-gara teman-teman gue tadi kerja pertama lo jadi berantakan gitu deh. Ya nggak apa-apa lah, nama juga kerja. Tapi kesel sih, awal-awal doang kesel.
Cuman sekarang udah biasa aja.
Ternyata lo sabar juga ya.
Harus dong, kan.
Gue sendiri sama nyokap gue jadi harus strong.
Shift kalian sudah selesai.
Kalian boleh pulang.
Hari ini saya lihat kerja kamu sudah bagus.
Siap, Pak. Terima kasih, Pak. Ingat ya.
Makasih ya, Pak. Sama-sama.
Makasih ya, Val, udah bantuin gue.
Iya, sama-sama, santai aja.
Lo sekarang mau balik?
Kalau balik sekarang bareng gue yuk.
Kayaknya enggak deh.
Soalnya gue mau ketemu sama teman lama gue dulu.
Jadi gue duluan ya.
Yaudah, hati-hati ya.
Hari yang panjang.
Jangan juga telat makan ya, Bu.
Sepi lagi deh.
Bareng gue aja.
Kan gue udah janji.
Mau jemput lo.
Eh, udah bareng gue aja.
Gue gak mau, gue maksa.
Pak, udah, Bapak.
Lagi marah sama saya, dia lagi ngambek sama saya.
Jadi saya mau nganterin dia pulang.
Boleh ya, Pak ya?
Jadi di cancel aja, Pak. Sebagai ganti ruginya.
Ini buat bapak aja.
Bapak sekarang bisa.
Pergi aja, Pak. Enggak, Pak.
Jangan kayak gitu dong.
Udah pulang sama aku aja ya.
Aku anterin pulang ya.
Aduh, ini ke Pak Togar.
Jangan, jangan, jangan.
Opa Davin mana sih?
Setengah jam lagi filmnya mulai.
Opa Davin aneh banget deh hari ini.
Rara telpon malah di reject.
Rara telepon lagi.
Nomornya udah gak aktif.
Di WhatsApp juga gak masuk-masuk.
Tuh kan masih checklist satu.
Opa Davin serius gak ya mau nonton sama Rara?
Durin, udah 1 jam lebih loh kita nungguin di sini.
Devinnya belum datang-datang lagi.
Terus si Rara juga mukanya bete lagi.
Apa jangan-jangan dia di ghosting doang lagi sama Davin?
Parah banget, coy.
Best.
Udah deh, sambil nunggu Davin gue main ML ya.
Bel, kalau HP lo pake buat main game.
Gagal lagi kan ngerekamnya.
Aduh, tenang aja.
Baterai gue masih cukup kok, masih banyak.
Ini bentar gak akan lowbat.
Ya udah, tapi gue gak mau malam ini sampai gagal.
Gimana sayang tadi filmnya? Seru kan?
Nggak seru, kata kamu seru.
Maaf deh, kan aku nggak tahu.
Beb, harusnya tuh kita gak nonton film tadi tahu.
Film horor tuh udah paling cocok buat kita, Beb.
Tapi aku gak suka ih.
Jadi tadi pas adegan-adegan serem.
Kamu takut, kamu kaget, kamu meluk-meluk aku gak suka.
Ya udah sama-sama suka.
Jagain Rara ya.
mbak gak apa apa mbak
gak apa apa jagain ke arah
gak apa apa jagain terus guys
Pakai kursi lu.
Kan kursinya udah gue geser.
Pakai kaki cepet, pakai kaki.
Jodoh gue sekarang udah pinter.
Bisa buka helm sendiri.
Manggil gue jodoh, pacar, dan apa pun itu.
Halu banget sih lu.
Tapi dalam hatinya berbunga-bunga, bahagia.
Buat siapa ya, Pak?
Dari siapa, Pak?
Kurang tahu, Mbak.
Tapi alamat penerimanya untuk Mbak Michelle.
Oh, udah makasih ya, Pak.
Udah dibayar kan?
Oh ya, terima kasih ya.
Bukan lo yang pesen?
Oh, ibu gue paling.
Biasa, takut gue gak ada makan di rumah.
Emang nyokap lo gak ada di rumah?
Lagi di luar kota kerja.
Lo kenapa, Yes?
Kamu modus ya lo?
Botol kecap.
Lu emang demen modus jadi orangnya.
Kerupuk kulit.
Tolong jangan suuzon terus ya sama gue ya.
Gue tuh seneng gak ada nyokap lo di rumah lo karena.
Kita mau latihan dance.
Gue gak mau nyokap lu ngeliat gerakan.
Gue yang kaku dan jelek itu.
Gue di depan nyokap lo harus jaga image lah.
Lagi sekali manggil gue kerupuk kulit.
Gue usir lu dari rumah, mau?
Kalau mau usir, usir saja sudah.
Telepon Pak Tohir.
Waktu gue sebentar nih.